Nah, berdasarkan data dari BPBD Kabupaten Bekasi per hari Selasa 19 September 2023 pukul 19 atau pukul 7 malam,
Kekeringan yang sebelumnya melanda 9 kecamatan dan 40 desa kini bertambah menjadi 46 desa dari 10 kecamatan.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari lokasi, kita sudah bergabung dengan Satrio Adi di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Kita akan sapa, halo selamat pagi Satrio. Satrio, kekeringan ini meluas dan apakah sudah ada kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah daerah setempat untuk mengurangi penderitaan warga?
Selamat pagi Dea dan juga Syasha. Benar sekali bahwa kekeringan di Kabupaten Bekasi ini semakin meluas setelah daerah ini tidak diguyur hujan setidaknya 5 hingga 6 bulan terakhir begitu.
Dan tentu saja kekeringan ini menimbulkan krisis.
Air dan juga dampak ekologi lainnya bagi warga yang tinggal di daerah atau di Kabupaten Bekasi.
Tidak hanya untuk kebutuhan rumah tangga seperti misalnya mandi, mencuci, ataupun memasak begitu, tapi juga untuk mata pencaharian mereka sehari-hari, khususnya yang bekerja sebagai petani.
Saat ini saya sedang berada di salah satu ladang persawahan di Desa Segarajaya, Kecamatan, maksud kami di Desa Samudrajaya, Kecamatan Tarumajaya, Kabupaten Bekasi.
Dan di sini merupakan salah satu lokasi atau titik yang paling terdampak kekeringan di Kabupaten Bekasi.
Saya akan tunjukkan sedikit kepada Anda bagaimana kondisi tanah di area persawahan di sini. Memang Dea dan juga Syasha, kalau misalnya bisa dilihat di kaki saya ini, sekarang saya menginjak ini.
Ini tanahnya begitu pecah, begitu kering, tidak ada tanda-tanda air bisa mengalir di sini selama 5 ataupun 6 bulan terakhir.
Jika kita lihat masa tanam sebenarnya saat ini adalah masa setelah panen, 2 bulan setelah panen, dan seharusnya biasanya ini warga di Kecamatan Tarumajaya ini sudah mulai untuk menanam padi untuk periode selanjutnya.
Namun karena kekeringan yang mereka rasakan merupakan kekeringan paling parah selama 10 tahun terakhir, sehingga memang mereka membuat mereka tidak bisa menanam padi di waktu yang semestinya atau yang seperti biasanya.
Dan untuk mengetahui bagaimana dampak-dampak lain di kekeringan.
Di Kabupaten Bekasi ini, saya telah bersama dengan salah satu warga, yaitu Bapak Idam Kholid ya Pak ya, yang merupakan salah satu warga dari Kecamatan Tarumajaya.
Pak Idam, bisa dijelaskan selain kekeringan di sawah di tempat kami berada saat ini, apa saja sih Pak dampak dari kekeringan yang melanda di Kabupaten Bekasi ini? Iya.
Kalau dari dampak dari kekeringan yang melanda Kabupaten Bekasi umumnya dan Tarumajaya khususnya, ya kita di Tarumajaya ini ya kekurangan pasokan air bersih.
Selain emang sawah udah pada kering gini nggak bisa tanam, untuk kebutuhan mandi, cuci, sama kebutuhan masak itu kekurangan air bersih.
Tapi beberapa hari yang lalu sempat kita disupport dari pemerintah dari Kabupaten Bekasi dengan bantuan ada dari BPBD, dari Damkar, mungkin dari beberapa dinas yang lain kirim pasokan air juga untuk kemari.
Tapi itu kan cuma hanya cukup untuk beberapa hari saja. Dan untuk saat ini juga kita masih kekurangan kebutuhan air bersihnya.
Buat mandi, cuci, dan masak.
Kemudian kalau untuk minum udah ada air galon, alhamdulillah ada yang supply juga kemarin dari beberapa instansi juga.
Dan untuk bisa bertahan ya menjalani kehidupan sehari-hari dengan krisis air ini, apa sih strategi atau cara-cara yang dilakukan oleh warga di Tarumajaya ini?
Ya kalau untuk bertahan dari krisis air ini ya salah satunya warga ya berusaha juga bikin, ya kalau yang punya kemampuan uang berlebih mungkin dia bikin sumur-sumur air tanah yang lumayan dalam.
Dan harganya lumayan mahal.
Tapi kalau bagi mereka warga yang nggak punya kemampuan untuk bikin sumur air tanah yang dalam, ya mereka cuma berharap dari bantuan juga dari ada juga sumber mata air yang mungkin kalau dibilang nggak layak buat kita pakai.
Karena kita lihat juga dari tadi di depan itu ada kali di A3, itu airnya menghitam.
Mungkin terkena limbah dari rumah tangga juga dari hulunya sana.
Akhirnya ya dengan terpaksa.
Air yang agak menghitam itu dipakai untuk mencucinya juga.
Nah, kalau di lahan persawahan atau pertanian seperti ini, itu seperti apa dampaknya, Pak?
Setelah mungkin ya terakhir panen beberapa bulan lalu ya Pak ya, ini belum bisa tanam, terus mata pencaharian warga apakah terdampak?
Ya kalau mata pencarian warga dengan petani dengan kondisi saat ini ya sangat terdampak sekali, Mas.
Karena seharusnya mereka sudah mulai tanam.
Dengan kondisi yang.
Kemarau lumayan panjang ini mereka nggak bisa tanam padi dengan kering gini.
Karena emang nggak ada sumber-sumber mata air yang bisa membuat kita melakukan tanam padi di sini.
Ada sih sebenarnya, ada kali di sebelah sana.
Tapi musim kayak gini yang ada air laut masuk.
Jadi nggak bisa buat disedot dengan pompa pun nggak bisa, pasti nggak akan hidup padinya.
Nah Pak, ini walaupun kemarin sempat ada bantuan ya sedikit dari pemerintah kabupaten.
Tapi tidak cukup untuk menghidupi berbulan-bulan.
Artinya airnya hanya bisa dipakai dalam beberapa hari.
Harapannya ke depannya bantuan seperti apa yang diharapkan oleh warga Tarumajaya ini?
Ya, kalau untuk harapan ke depannya masa berharap ya dengan kondisi kemarau yang lumayan panjang ini.
Ya dibuatkanlah kita sumur-sumur air dalam lah untuk di wilayah-wilayah sini.
Beberapa titik itu harus ada sumber-sumber air dalam.
Jadi biar warga itu nanti satu titik itu ngambil dari titik sumur yang dibangun itu.
Jadi biar kebutuhan rumah tangga warga ini bisa disuplai dari sumur-sumur yang ada.
Nah, untuk sementara ya, jangka pendeknya.
Bantuan seperti apakah masih memerlukan pengiriman stok air bersih?
Dan kira-kira untuk berapa warga yang ada di sekitar mungkin di tempat tinggal Pak Idam?
Kalau kebutuhan suplai air bersih masih sangat dibutuhkan sekali ya.
Kalau kayak saya dengan di kondisi di sekitar tempat tinggal saya itu terbagi ada dua RT.
Itu kurang lebih ada 150.
Itu semua juga emang nggak ada suplai air bersihnya.
Mereka mengharapkan ada sumur-sumur konvensional yang cuma.
Ngebornya cuma 10 meter yang airnya asin.
Jadi nggak bisa buat keperluan mandi, cuci, dan masak nggak bisa dipergunakan.
Kita harapkan bersama Pak, nanti akan ada tindak lanjut lebih baik lagi dari pemerintah Kabupaten Bekasi.
Untuk bisa mengirimkan air bersih ke Tarumajaya ini.
Terima kasih Pak Idham Holid atas waktunya, Pak.
Seperti tadi yang dijelaskan oleh Pak Idham Holid bahwa warga di Tarumajaya ini sangat membutuhkan air bersih.
Dan jika Anda bisa lihat di sebelah kanan, di sebelah kanan saya ini.
Ini adalah kondisi bagaimana warga ini mendapatkan air bersih.
Mereka harus membeli dari gerobak-gerobak air yang dikirimkan atau dijual oleh pedagang seperti yang ada di layar kaca Anda.
Harganya ini sekitar
Dan pedagang di sini harus mengambil airnya ini cukup jauh, berjalan sekitar 2 hingga 3 km untuk bisa mendapatkan air yang merupakan berasal dari PDAM.
Dan dari pemerintah Kabupaten Bekasi sendiri sudah mencanangkan bahwa ada waktu tanggap darurat bencana kekeringan hingga 14 hari ke depan.
Khususnya di 10 kecamatan yang tadi telah disebutkan oleh Syasha dan juga Dea.
Dan salah satunya yang terparah di bagian utara, yaitu di Kecamatan Tarumajaya, Babelan, dan juga Muara Gembong.
Kita harapkan bahwa bantuan tidak hanya datang selama periodik.
Tapi juga setiap hari warga di sini bisa mendapatkan akses air bersih untuk kehidupan mereka sehari-hari.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Satrio Adi atas laporan langsungnya dari Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.